Pada ngapain di sini?
Eh, lo jangan banyak basa-basi ya.
Lo kan yang hampir celakain Mona tadi.
Eh, Dewa.
Gue yakin semua orang di sini tuh tahu.
jadi gue gak mungkin ngelakuin hal itu
wah itu mah
Alhamdulillah.
Kudanya gimana, Pak?
Sudah, gak usah mikirin kudanya.
Yang penting mereka berdua kembali dengan selamat.
Wah, pasangan yang serasi.
Lakina ganteng.
Pasti ini tunangannya.
Syukurlah, alhamdulillah Bapak kembali dengan selamat.
Saya tidak tahu kalau memang ada kejadian seperti ini.
Mudah-mudahan tunangan Pak Raja tidak kapok untuk datang lagi ke sini.
Maaf sebelumnya, tapi saya ini bukan tunangannya Raja.
Nggak baik atuh, Non.
Tangannya sendiri kok nggak di aku.
Tapi benar saya ini bukan tunangannya Raja.
Dia ini bukan tunangannya Raja.
Tapi saya tunangannya Raja.
Kamu ngapain di sini?
Kamu ngaku-ngaku kalau kamu ini tunangannya Raja sama orang-orang.
Clara, tadi aku tuh.
Aku gak butuh penjelasan dari kamu, Mona.
Dasar kamu ini perempuan gak tau diri, tau gak? Lara.
Clara, kamu itu apa-apaan?
Kamu tuh nggak perlu marah-marah dan ngata-ngatain Mona.
Maksud kamu bawa Mona ke sini dan kamu bilang sama orang-orang.
Kalau Mona itu adalah tunangan kamu itu apa, Raja?
Kamu tuh jahat banget, tau gak?
Clara, dengerin aku. Dengerin.
Jadi kamu sengaja nyelakain Mona?
Pasti ini semua ulahnya dia.
Dan dia sengaja sebar kartu nama aku.
Jadi ini ulah kamu?
Clara, jadi ternyata kamu.
Kamu harus tanggung jawab.
apa yang kamu lakukan sama mona
Ini semua bukan ulah aku.

Ini semua ulahnya Diego.

Sengaja buang kartu nama aku.
Supaya kalian semua ini nuduh.

Kalian harus percaya sama aku.
Kamu yakin ini ulah Diego?
Paham? Baik, Pak.
Ya, saya minta maaf semuanya.
Apa perlu gue bawa cincin ini ke raja?
Lo pikir gue peduli? Enggak.
Mau lo kasih tau ke Raja.
Satu hal yang lo harus tahu.
Kalau lo kasih tahu ke Raja cincin itu,
Lo gak takut Raja bakal keinget lagi sama yang namanya Putri?
Jadi benar kan?
Selama ini Putri itu adalah Mona.
Iya kan? Terserah lo mau ngomong apa, gue bener-bener gak peduli. Ya?
Jadi gini, lo mau kasih tau ke Raja, ke siapa pun, silahkan.
lo dari sini dulu bisa kasiok
kau lagi ada pengalaman
Tunggu aku di depan.
Tahu tuh cincin itu punya siapa?
Aku malah pengen nanya loh sama kamu.
Emang salahku apa?
Gak usah ngeles deh kamu, Mona.
Ini adalah cincin pernikahannya Putri.
Dan ini ada sama Diego.
Aku yakin kamu ini adalah putri kan?
Makanya cincin ini ada sama Diego.
Ini adalah cincin pernikahannya Putri.
Dan ini ada sama Diego.
Aku yakin kamu ini adalah putri kan?
Makanya cincin ini ada sama Diego.
Ya kamu tinggal nanya aja sama Diego.
Jangan tanya sama aku.
Aku tuh udah capek ya berurusan sama kamu, Clara.
Karena kamu selalu cari gara-gara sama aku.
Dan untuk kali ini.
Aku gak akan maafin.
Apalagi kalau misalnya kamu ngerebut Raja.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.